Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD menyatakan.
Pemerintah terus mengejar pelaku pembunuhan satu keluarga di Sigi, Sulawesi Tengah.
Mahfud memastikan pelaku merupakan kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Melakukan langkah-langkah untuk melakukan pengejaran.
Tadi tim Tinombala sudah menyampaikan tahap-tahap yang dilakukan.
Untuk mengejar pelaku dan melakukan isolasi dan pengepungan terhadap tempat yang dicurigai.
Ada kaitan dengan para pelaku.
Memang pelakunya adalah Mujahidin Indonesia Timur.
Kelompok Mujahidin Indonesia Timur ini adalah sisa-sisa kelompok Santoso.
Yang sekarang masih tersisa beberapa orang lagi.
Operasi Tinombala atau Satgas Tinombala sedang mengejarnya sekarang.
Diharapkan oleh pemerintah kepada seluruh pimpinan umat beragama.
Di Sulawesi Tengah terutama.
Terus melakukan silaturahim.
Untuk tidak terprovokasi oleh isu-isu SARA.
Bukan di sebuah gereja.
Tetapi memang di sebuah tempat yang
Selama ini secara tidak rutin menjadi tempat pelayanan umat.
Tetapi pelakunya memang.
Mujahidin Indonesia Timur.